Ratusan warga yang mendatangi tempat pemotongan kurban di Masjid Miftahul Jannah.
Kota Cirebon, Jawa Barat, berdesak-desakan agar bisa mendapatkan paket daging kurban pada Minggu sore.
Panitia kurban pun kewalahan menangani banyaknya warga yang berdatangan.
Banyaknya warga yang datang ke masjid ditambah dengan terbatasnya paket daging kurban.
Membuat sebagian warga yang memaksa datang tidak kebagian.
Panitia menyediakan 260 paket untuk warga sekitar masjid setempat.
Sementara sisanya sekitar 130 paket dibagikan kepada warga dari luar yang datang ke masjid.
Antrean panjang dan berdesakan pada pembagian hewan kurban pun terjadi di Masjid Al-Furqon, Sumedang, Jawa Barat.
Seorang warga yang mengantre bahkan pingsan karena kelelahan menunggu antrean yang cukup lama.
Petugas pun melakukan evakuasi dan membawanya ke tempat perawatan.
Sementara itu, panitia kurban sendiri menyiapkan setidaknya 2.000 kupon untuk dibagikan kepada masyarakat.
Lama nunggu dari jam berapa?
Dari jam 10.
Dari jam 10 baru dibagi jam?
Baru dibagi jam 1. Jam 1.
Untuk masyarakat kurang lebih kami membuat 2.000 kupon. Gitu.
Untuk paket yang udah di ini 2.000.
Oh ya, untuk masyarakat luar.
Tahun ini sapi-sapi yang disembelih di Masjid Al Furqon Sumedang.
Telah melalui pemeriksaan kesehatan secara intensif.
Petugas kesehatan hewan pun dihadirkan dalam pemotongan hewan kurban tahun ini.